Awal tahun 2019 harus dilewati warga Labuan Banten dengan kondisi bencana.
Setelah daerah ini sebelumnya terdampak tsunami Selat Sunda, kali ini hujan deras membuat Labuan mengalami banjir.
Sejak kemarin malam, hujan deras mengguyur wilayah Banten dan menyebabkan banjir di wilayah Labuan.
Ketinggian air pagi ini mencapai 1,5 meter.
Tim SAR gabungan masih terus melakukan evakuasi karena masih ada warga yang bertahan di dalam rumah.
Sementara ada 3 perahu karet yang diterjunkan untuk melakukan evakuasi di dua kampung.
Ya, hari pertama di tahun 2019 sejumlah wilayah di Labuan Banten tergenang banjir.
Dan ini terjadi karena hujan lebat yang terjadi sejak Senin malam dan atau saat pergantian tahun.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan di Labuan, Banten.
Reza, bagaimana kondisi ketinggian air di sana?
Apakah banjir ini juga mengganggu aktivitas warga yang sebelumnya juga mengungsi?
Akibat atau pasca tsunami yang melanda wilayah Labuan?
Ya, Aldi, benar sekali bahwa hujan memang mengguyur lokasi Banten sejak kemarin malam.
Dan menyebabkan beberapa bencana yang berada di wilayah Banten termasuk wilayah Labuan.
Dan tadi sendiri saya dari wilayah Anyer menuju ke Labuan.
Terdapat beberapa pohon tumbang sehingga untuk menembus ke wilayah Labuan sendiri.
Kami harus mencari alternatif, bahkan harus melewati pasir pantai untuk menuju ke wilayah ini.
Dan untuk di wilayah Labuan sendiri dapat saya sampaikan, mungkin Anda dapat melihat bagaimana kondisinya di belakang saya saat ini.
Banjir mengguyur wilayah Labuan, di mana ada dua kampung yang terendam, yaitu wilayah Kampung Kadugareng dan juga Pangusepan.
Dan ketinggian air sendiri 30 hingga 1,5 meter.
Dan proses evakuasi dilakukan.
Sejak tadi malam, di mana tim SAR gabungan menyelamatkan warga-warga menggunakan perahu karet yang masih bertahan di rumahnya.
Yang memilih untuk bertahan di rumahnya.
Dan warga ini diselamatkan ke tempat-tempat aman seperti di Polsek.
Dan kebanyakan dari mereka langsung menuju ke rumah sanak saudaranya ataupun ke wilayah pengungsian yang berada di Labuan.
Sebagai informasi, memang wilayah Labuan sendiri menjadi salah satu wilayah terdampak tsunami.
Di Selat Sunda dan saat ini mengalami bencana banjir.
Dan ini merupakan kali kedua sejak masa tanggap darurat banjir terjadi di wilayah Labuan ini.
Dan untuk di posko induk pengungsian di Labuan sendiri yang merupakan posko dari korban dari tsunami.
Sudah saat ini ada lebih dari 500 orang yang mengungsi.
Dan kemungkinan dengan kejadian banjir ini jumlahnya diperkirakan masih akan terus bertambah.
Tambah lagi, Aldi, karena jika melihat banjir yang kemarin, banyak pengungsi yang mengungsi di wilayah Posko Labuan.
Karena rumahnya sendiri saat ini masih belum bisa ditempati atau belum aman.
Selain gelombang atau badai tinggi, banjir atau hujan deras juga menyebabkan potensi banjir di wilayah ini.
Baik, Reza Ramadan, produser lapangan CNN Indonesia untuk sementara.
Terima kasih atas informasi Anda dan selamat bertugas kembali. Tetap jaga kesehatan, Reza.